Ganda putra nomor 1 dunia Marcus Fernaldi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamuljo masih terlalu kuat untuk pasangan Tiongkok Ji Tinghe Qiang Tan.
The Minions menunjukkan dominasinya sejak awal permainan.
Kevin dan Marcus hanya butuh waktu 31 menit untuk memenangkan dua set langsung 21-19 dan 21-13 atas pasangan Tiongkok.
Di pertandingan sebelumnya, Muhammad Ahsan Hendra Setiawan berhasil memperpanjang rekor belum pernah kalah dari ganda putra Taiwan, Lu Qingyao Yang Pohan.
hendra ahsan menang dua set langsung dua puluh satu sembilan belas dua puluh dua dua puluh
Fajar Alfian, Muhammad Rian Ardianto pun lolos ke babak perempat final.
Banjir kemenangan juga datang dari sektor tunggal putra.
Setelah Anthony Sinisuka Ginting berhasil memenangi perang saudara, giliran Jonatan Christie mengikuti langkahnya melaju ke babak perempat final.
Jojo berhasil membungkam wakil Taiwan Wang Tzu-wei dengan skor kembar 21.
Jojo mengaku kemenangan kali ini terbantu oleh dukungan ribuan penonton yang memadati Istora Senayan, Jakarta.
Saya rasa Zue Wang.
Memang sedikit terpengaruh oleh penonton.
Karena terlihat dari poin pertama sampai 11 poin, biasanya dia lebih galak bisa dibilang.
Dalam arti mainnya tuh lebih berani menyerang dan segala macam.
Tapi tadi dia justru lebih banyak defense.
Dan itu yang kesempatan saya buat lebih menyerang dia duluan.
Diikuti ganda putri Indonesia Greysia Polii Apriyani Rahayu yang berhasil mengatasi tantangan wakil Kanada Rachel Honderich Kristen Sai.
Meski di atas kertas diunggulkan, Greysia Apri sempat dikejutkan oleh permainan apik ganda Kanada ini.
Namun ganda putri andalan Indonesia berhasil mengakhiri perlawanan Honderich Sai dengan skor 21.
Azalea Pinata, Indra Setiawan, Jakarta.